Kita beralih ke Jawa Barat, pemirsa, seorang kepala dinas di Karawang mengamuk ketika terjaring razia masker petugas gabungan.
Pejabat ini marah karena ditegur tidak menggunakan masker.
Ya, ini dia Agus Mulyana, Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa Kabupaten Karawang ini mengamuk saat diberhentikan petugas gabungan karena tidak mengenakan masker.
Ia bahkan sempat mengancam petugas. Sejumlah petugas mencoba menjelaskan pelanggaran yang telah dilakukan, tetapi pejabat ini ngotot tidak mau memakai masker.
Karena arus lalu lintas macet panjang, kepala dinas ini dipersilahkan melanjutkan perjalanannya.
Sementara bagi para pelanggar lain yang tidak menggunakan masker, petugas langsung memberikan sanksi seperti push up, membaca teks Pancasila, dan membersihkan lingkungan sekitar.
Wilayah-wilayah atau perkampungan yang sangat.
Ramai dan banyak yang berkerumun di masyarakat tersebut, di situlah kita terapkan.
Ini banyak pelanggaran-pelanggaran, ya, di antaranya tidak menggunakan masker.